Kearifan lokal menjadi pelengkap keindahan dan kekayaan alam di Raja Ampat.
Dan semua itu terangkum di desa wisata Pulau Arborek.
Di sini kita juga dapat melihat semangat para penggiat wisata di Raja Ampat.
Untuk bangkit dari pandemi.
Di Raja Ampat terdapat pulau-pulau yang masyarakatnya mengelola wisata secara kolektif.
Salah satunya di pulau yang saya datangi kali ini.
Selamat datang di Desa Wisata Arborek.
Lihat dong laut di belakang saya.
Warna toskanya menggiurkan.
Bahkan saking jernihnya, karang-karang dan juga ikan ini kelihatan dari sini.
Fix saya harus snorkeling di sini.
Cuman sebelumnya saya pengen lihat dulu di dalam Arborek ada apa.
Luas Pulau Arborek hanya 7 hektar dan dihuni sekitar 80 keluarga saja.
Namun pulau ini telah menjadi pelopor desa wisata di Papua Barat melalui kearifan lokalnya.
Memasuki pulau, saya langsung dibuat kagum dengan tarian selamat datang dari warga desa.
Tapare nanti na wawa itikaika.
Mama tua me kamu tani.
Jadi kalau penyambutan seperti ini biasanya dilakukan secara khusus ke tamu-tamu ataupun ketika ada acara tertentu.
Nah, biasanya penyambutan ini bisa melibatkan satu kampung.
Cuman katanya kalau dalam situasi pandemi seperti ini jumlahnya dibatasi supaya tidak berkerumun.
Terima kasih Bapak atas penyambutan.
Tanya.
Saya juga langsung disambut Kepala Desa Arborek, Daud Mambrasar, yang juga akan menemani saya berkeliling.
Sebelumnya, saya diminta untuk mencuci tangan, serta wajib menaati protokol memakai masker dan menjaga jarak selama di sini.
Meskipun terletak di ujung timur Indonesia, fasilitas penunjang di Arborek cukup lengkap.
Saya juga terkesan.
kepala desa arborek daud mam brasar yang juga akan mencari tangan serta wajib menaiki masker dan menjaga jarak selama di sini
saya juga terkesan bagaimana
Sesuai dengan anjuran pemerintah bagi pengelola wisata untuk selalu memperhatikan kebersihan, kesehatan, keamanan, dan tentu saja kelestarian lingkungan.
Dalam 7 bulan terakhir ini, Arborek minim kehadiran wisatawan karena pandemi COVID-19.
Namun ada semangat untuk bangkit setelah pandemi.

Terus Pak, ketika dalam situasi seperti ini di Desa Arborek sendiri ini mempersiapkannya seperti
Apa Pak atau antisipasinya? Ya, untuk menghadapi.

Yang sekarang berada di seluruh dunia ini, masyarakat Kampung Alborus secara khusus mereka menyiapkan protokol kesehatan sesuai dengan apa yang disampaikan oleh kesehatan kepada kami.

Misalnya homestay homestay sendiri persiapannya seperti apa, Pak?
homsestay walaupun dalam keadaan covid sembilan belas kita masih masih memperhatikan tempat untuk mencari tangan
homsestay walaupun dalam keadaan covid sembilan belas kita masih masih memperhatikan tempat untuk mencari tangan
Pemilik homestay selalu dan siap untuk membersihkan homestay itu, menjaga kebersihan homestay itu daripada hal-hal yang tidak dikehendaki oleh pengunjung itu sendiri.
Selanjutnya, kami berhenti di Selasar, tempat kelompok ibu-ibu Arborek membuat kerajinan tangan.
Selamat sore, mama-mama.
Keterampilan membuat aneka anyaman seperti noken, kotak, topi hingga tas merupakan keahlian turun-temurun dari leluhur di Arborek.
Kreativitas dikembangkan melalui kelompok masyarakat agar dapat bertemu selera pasar untuk dikomersialkan.
Ini kalau dijualnya di mana aja, Mama?
Jual di sini.
Aja. Di sini.
Ada tamu baru jual.
Kalau untuk kisaran harganya ini berapa nih, Mas?
Kalau satu topi begini.
250. 250. Kalau yang tas buku 200. 200.
Kalau yang termahal mana, Mas?
Yang termahal topi manta.
Topi manta. Oh, kayak gitu ya.
Bisa berapa itu, Mas?
300. Oke, siap, siap, siap.
Jika sudah puas berkeliling pulau, semakin lengkap rasanya apabila ditutup dengan snorkeling.
Di tengah pandemi, wisatawan disarankan membawa alat-alat sendiri.
Tak mengherankan jika Raja Ampat disebut sebagai surga dunia bawah laut.
Terumbu karang yang mempesona ini bahkan dapat kita nikmati hanya dari dermaga Arborek.
Ditambah lagi aneka ikan karang yang semakin membuat saya terpikat.
Oh iya, banyaknya ikan di sini juga tak lepas dari kearifan lokal bernama sasi laut.
Sasi adalah aturan adat tentang larangan mengeksploitasi ikan secara berlebihan.
Tujuannya untuk menjaga jumlah biota laut.
Menurut otoritas setempat, pemulihan pariwisata merupakan usaha bersama.
Karena ini kita tidak tahu kapan pandemi ini berakhir.
Tapi selain pemerintah berusaha, mereka juga harus berusaha untuk memenuhi itu.
Karena kita tidak bisa sampai di sini.
Walaupun ada pandemi, tapi kita harus bagaimana mengakali pandemi itu.
Sehingga meskipun pandemi masih ada, tetapi ekonomi ini tetap jalan ya.
Itu harapan kami.
Arborek adalah contoh sempurna bagaimana ekowisata berjalan.
Kearifan lokal tradisi masyarakat berpadu dengan pesona alam yang terjaga dengan baik.
Jadi, bila ingin berwisata, cukup di Indonesia aja.
Contohnya ya di Arborek ini.
Kita bisa menikmati paket wisata lengkap, mulai dari keindahan alam,
Keunikan produk lokal, hingga keramahan warga yang menyambut wisatawan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Raja Ampat.